Dari Blitar ke Jakarta untuk belajar ilmu politik gitu.
Jadi ya dua hal yang berbeda, tapi dua-duanya senang aja untuk dijalani.
Berarti nggak kaget gitu ya Kang ya? Bukan hal yang baru sebenarnya.
Ya kalau kerja-kerja politik sebenarnya pada saat saya aktif di keartisan.
Sudah banyak kerja-kerja politik yang saya lakukan gitu.
Saya menjadi kader partai, salah satu partai waktu itu.
Dan saya masuk partai itu tidak dipinang oleh partai.
Tidak diajak oleh siapa pun, datang ke kantor salah satu partai.
Mendaftarkan diri sebagai kader.
Nah, setelah itu saya aktif dan saya ditugaskan partai untuk mengajak teman-teman artis.
Jadi kebanyakan memang dulu banyak teman-teman artis yang masuk partai itu dipinang oleh partai.
Diajak ayo gitu. Kemudian kalau nggak diajak temannya.
Ya atas keinginan sendiri datang daftar sebagai.